Siapa lu? Hah?
Gak boleh gak sopan kayak gitu dong sama cewek.
Dia juga gak mau kan dipegang-pegang sama abang.
Lu mendingan pergi dari sini.
Jangan ganggu kita.
Munduran dikit.
Abang denger sendiri kan?
Lagian juga kan gak mungkin pegang pegang cewek kayak gitu, Bang.
Gue bener-bener mau nikahin dia apa?
Kalau gue ikutin sampai persiapan nikah.
Kinar pasti jadi gila.
Kalau nggak mau juga nggak apa-apa, bilang aja.
Oh, mau mau kok.
Maaf, aku habis mikirin konsepnya.
Jadi kamu aku boncengin.
Keren juga sih.
Keren juga boleh.
Ketemuan aja dulu kalau kayak gitu.
Aku jalan ke sana ya.
Ya udah, oke.
Susah emang jadi crosser tampan.
Gampang banget matain hati perempuan.
Yaudahlah, biarin aja gue nikah sama Tristan.
Gue jangan kasih tau dulu deh Tante Marisa.
Om Wirawan atau enggak.
Jangan kasih tau mereka.
Dan kalau perlu juga bokap nyokap gue.
Gak perlu tahu.
Daripada mereka tahu.
Kena komporan dari Tante Marisa.
Gue sama Tristan surprise.
Kasih tau mereka.
Jadi nanti kalau misalnya udah mau nikah.
Banget, udah fix.
Baru bakal kasih tau.
Ya, udah gitu aja.
Ada mama lagi di situ.
Kalau kayak gini gak bakal diizinin pergi nih.
Harus cari akal.
Mau ke rumah sakit jenguk Bebep.
Kenapa emang, Ma?
Meli tuh mau ke rumah sakit.
Mau ngambil duitnya mama loh, Ma.
Meli kan mau balikin duit sewanya.
Mama, emang mama gak mau dibalikin sewanya?
Mama kepengen banget kan?
Situ gak capek? Capek bohong.
Bohong mulu sih ya jadi anak.
Bohongin mama gak kelar-kelar.
Kalau yang kemarin itu kan beneran duitnya Bebe pengen dirampok.
Jadi Bebep gak bawa duitnya.
Kalau sekarang kan emaknya.
Yang mau gantiin duitnya.
Emaknya Ian tuh soalnya.
Pengen naik haji.
Makanya nggak mau udah utang utangan, utang utangan.
Ya udah kalau gitu mama aja yang berangkat.
Mama gak usah berangkat ma ke sana ma.
Kalau mama yang minta duitnya.
Pasti nggak boleh, Ma.
Udah Meli aja.
Orang udah kelamaan ngibul.
Jadi ngiburnya keterusan.
Mulu gak kelar-kelar.
Aduh Meli, udah dah ya.
Mama aja yang berangkat ya.
Biar emaknya Sian itu ketemu sama mama.
Duitnya langsung kelar.
Si Ian itu kamarnya di kamar.
kamar nomor berapa
kamar nomor berapa
kamar nomor berapa
kamar nomor berapa
Apa?
kamar nomor berapa
Situ beneran mau jadi pelupa apa bagaimana?
Udah ngaku aja nomor berapa itu kamar.
Begitu dong, Neng.
Sekali-kali support kayak gitu.
Orang mau ngambil duit kagak pernah disupport ya.
Dah.

Ah, cakep. Ada jajan nggak, Neng?
Gara-gara suka ngibul sama emak.
Mama jadi udah gak percaya lagi sama gue.
Kalau nanti mamanya Ian ketemu sama mama bisa berantem hebat.
Kalau seandainya Mas mampir dulu ke apartemen.
Mas mau lihat kondisinya Reva dulu.
Ya udah gak apa-apa, Mas.
Bener gak apa-apa?
Kamu sudah mulai sehatan?
Benar juga kata mama.
Gue emang harus ngintilin Mas B terus menerus.
Biar Reva anak nakal itu gak akan ada kesempatan.
Untuk kasih rekaman itu ke.
Gitu tadi Justin lo.
Udah dong, gue capek nih.
Jangan terlalu ngarepin tuh yang gak pasti.
Udah cari aja yang pasti-pastilah.
Gue harus cari yang standar gitu.
Yang mau sama gue.
Terus gue gak peduli jelek atau enggaknya.
Gue tuh ya harus cari yang.
Emang bener-bener ada di hati gue. Yang enak dilihat, gak malu-maluin, gue kenalin sama teman-teman gue.
Yaelah, serah lo deh, Mit.
Gila apa ya lu, siapa juga sih yang mau pacarin mayat?
Udah deh, mending sekarang kita sabar aja.
Gue juga sabar, orang sabar tuh sayang sama Allah.
Percaya sama gue.
Yaelah, yaudah.
Gue lapar.
Sepi amat, Rik.
Hai cantik, mau ke mana? Hah?
Temenin kita-kita lah.
Udahlah, nggak usah buru-buru.
Udah mendingan sama kita aja di sini dulu ya.
Udah mendingan sama kita aja.
Lepasin dong, lepasin.
Eh, nggak usah jual mahal.
Aduh.
Kalian jangan keterlaluan ya.
Neng, kita itu nggak keterlaluan, kita ini orang-orang yang kurang kasih sayang.
Ih, enggak dulu, lepasin.
Eh, siapa lu?
Gak boleh gak sopan kayak gitu dong sama cewek.
Dia juga gak mau kan dipegang-pegang sama abang.
Lu mendingan pergi dari sini.
Jangan ganggu kita.
Bang denger sendiri kan?
Lagian juga kan gak mungkin pegang pegang cewek kayak gitu, Bang.
Lu jangan sok nyeramain kita ya.
Gak denger temen gua ngomong apa?
Lu pergi ya pergi.
Gue gak mau ribut sama kalian ya.
Kita bisa selesaiin masalah ini dengan baik baik.
Kalian jangan berbuat kayak gini lagi ya.
Iya, Bang. Jadi kita boleh pergi nih.
Gak tau dia bakalan jadi apa.
Aduh, Mas, kok mereka dilepasin gitu aja sih?
Ya mereka kan udah kapok, jadi ya kasihan lah.
Aduh, mas ini lugu banget sih.
Mereka cuma ngomong kayak gitu, cuma pengen dibebasin aja.
Mestinya penjahat kayak mereka itu kita laporin ke polisi.
Mbak, kayaknya penampilan Mbak juga kurang.
Kurang gimana ya, Mbak ya, kurang bagus kayaknya ya.
Kalau Mbak berpenampilan kayak gini, mungkin mereka itu punya niat jahat.
Buat ngelakuin sesuatu sama Mbak.
Jadi ya lain kali jangan pakai baju kayak gini ya, Mbak ya.
Iya, maaf, saya nggak kepikiran sampai ke sana.
Ya ini buat pembelajaran aja buat Mbah.
Yaudah kalau gitu saya pamit ya, Mbak ya.
Ya, terima kasih.